Boleh, Pak, dimarahin, Pak. Iya. Kalau mau ngaduk ya.
Hai hai hai pecinta kuliner, ada yang familiar dengan kudapan yang satu?
Ya, makan pakai kerupuk memang sudah jadi kebiasaan sebagian besar warga Indonesia.
Ada yang menyebutnya dengan nama kerupuk ramba, kerupuk dorok-dok, sampai kerupuk jange. Tapi.
Semuanya sama kok, dibuat dari kulit sapi yang digoreng kering. Ada pernah lihat belum cara
Buatnya. Tapi sebelum kita membuat kerupuk rambak, yuk kita rawat dulu sapi-sapinya.
Jadi, nah, kali ini kita akan ngurusin sapi dulu sebelum kita bikin jadi kerupuk.
Ngantri, ngantri. Kasih 5 nggak apa-apa dia Mas dosen tuh. Berat, bro. Dah.
Kerupuk kulit yang berkualitas amat bergantung dengan kondisi kesehatan sapi yang akan diolah.
Bila sapi dalam kondisi sehat seperti memiliki kulit yang mulus dan kencang, kerupuk kulit akan memiliki.
Ketebalan yang pas dan pori-pori yang cenderung lebih padat. Ini akan membuat kerupuk kulit menjadi
Lebih renyah, tidak berbau tajam hingga mudah meresap bumbu. Jadi kalau dia cukup pakan, dia akan.
Bulu itu klimis. Dan dia mulus gitu loh jadinya. Bulunya ya. Nah, bulunya lebih klimis gitu. Termasuk untuk kesehatan kulitnya? Iya, kan di situ.
Peternakan sapi sudah, sekarang kita lanjut belajar membuat kerupuk rambak.
Salah satu sentra pembuatan kerupuk rambak di Jawa Timur berada di Kecamatan Bangsal, Kabupaten Mojokerto.
Beberapa kulit sapi juga didatangkan dari sejumlah peternakan sapi di Jawa Timur.
Seperti Jombang, Gresik, Surabaya.
Beberapa di antaranya bahkan juga didatangkan dari Jawa Tengah.
Enggak. Yang penting nggak lembab.
Yang penting nggak lembab.
Berapa tahun baru misalkan rusak atau mulai berjamur gitu-gitu, Bang? Ya.
Paling ya 5 tahun, 4 tahun.
4-5 tahun.
Oh, aman. Masih jauh.
Selain untuk memudahkan proses pembuatan kerupuk rambak.
Kulit sapi yang kering juga memiliki daya tahan hingga bertahun-tahun.
Berbeda dengan kulit sapi segar yang hanya memiliki ketahanan beberapa hari saja sebelum akhirnya membusuk.
Setiap hari setidaknya 500 kg kulit sapi kering diolah di sini.
Kulit sapi kering.
Kemudian direndam di dalam air kapur.
Kalau nggak dikasih kapur bagaimana, Pak?
Kalau nggak dikasih kapur, ini kurang bisa ngelentur gitu.
Ngembang dan lentur.
Kalau tanpa air kapur tetap keras.
Ada beberapa fungsi perendaman kerupuk kulit sapi pada kapur.
Yang pertama adalah mengembalikan kekenyalan kulit sapi yang telah dikeringkan.
Yang kedua, menghilangkan bulu-bulu halus yang mungkin masih tersisa pada kulit sapi. Yang
Ketiga, dapat mengurangi bau amis hingga merenyahkan kerupuk ketika digoreng.
Kulit sapi akan direndam setidaknya 4 hari.
Oh, iki kurang kuat iki.
Iya, tarik sini.
Dikit. Dikit, dikit, dikit.
Saya takut glosor.
Kita lanjut memproses kulit sapi yang telah direndam.
Sekitar 4 hari yang lalu.
Kulit sapi yang tadinya begitu keras akan menjadi lunak dan kenyal.
Pasca proses perendaman dengan air kapur.
Namun jangan lupa dicuci bersih dengan air mengalir ya.
Agar tidak ada sisa kapur yang menempel pada bagian kulit.
Selanjutnya kulit sapi yang dicuci bersih masuk ke proses perebusan.
Tadi sudah direndam selama 4 hari dengan campuran kapur murni.
Dicuci sekali, dicuci lagi dua kali dengan air yang mengalir juga.
Dan ini baru direbus supaya empuk, wangi banget.
Kayak lagi berasa makan di warung Padang.
Tapi jangan memasak terlalu lama.
Bisa kulit sapi menjadi terlalu lunak dan mudah hancur.
Setelah mencapai tekstur kulit yang diinginkan.
Segera masukkan kulit sapi ke air dingin.
Dia kalau kelamaan nanti jadi rusak apa gimana, Pak? Jadi bubur.
Kalau kelamaan jadi bubur ya.
Kita lanjut ke proses berikutnya, menjemur.
Biasanya kulit sapi akan mulai setengah mengering setelah dijemur di bawah terik matahari selama 2 hari.
Dan kira-kira seperti ini nih tekstur kulit yang diharapkan.
Ketika ditarik, kulit sapi sedikit kenyal namun tidak terlalu keras.
Proses selanjutnya adalah pemotongan kulit.
Bentuk kerupuk rambak disesuaikan dengan lokasi pesanan.
Bila dijual di sekitar area Jawa Timur, kerupuk akan dipotong memanjang.
Namun bila dijual ke sekitar wilayah Jabodetabek, kerupuk akan dipotong kotak-kotak.
Kerupuk kulit sapi yang telah dipotong sesuai pesanan akan dijemur sekali lagi hingga kering sempurna.
Proses ini akan menghilangkan kadar air dan membuat kerupuk mengembang ketika digoreng.
Bila dijemur di bawah terik matahari langsung seperti ini, kulit biasanya akan mengering dalam waktu 3 hari. Jangan.
Dan setiap hari tempat ini tuh memproduksi dan juga mengolah berton-ton kulit sapi. Yang ini yang dijemur.
Saya berasa ikutan dijemur.
Jangan lupa beri tepung tapioka agar kerupuk kulit tidak menempel satu sama.

Kesabaran dan ketelatenan wajib dimiliki oleh produsen kerupuk rambak.
Sebab bila ada satu proses pengolahan yang terlewat, ini akan mempengaruhi kualitas dari kerupuk kulit yang diproduksi.
For your info, bila hendak menambahkan rasa pada kerupuk, ini bisa dilakukan bersamaan ketika proses penjemuran.
Seperti menambahkan bubuk ketumbar, bubuk bawang putih, garam, dan juga lada.
Kerupuk yang sudah kering akan masuk ke proses terakhir, yaitu penggorengan.
Satu wajan mampu menampung puluhan kilogram kerupuk kulit rambak kering.
Aduh, sikilku.
Kenapa tadi?
Ingat, kerupuk jangan sampai mengembang secara maksimal ya.
Kira-kira segini saja sudah cukup.
Kalau digoreng sampai mengembang maksimal, bisa-bisa kerupuk jadi melempem saat tiba di tangan pembeli.
Ketika tengah disibukkan dengan aktivitas menggoreng, tiba-tiba langit berubah menjadi gelap.
Saya dan sebagian pekerja berhamburan ke lapangan untuk segera mengangkat kerupuk.
Hujan, hujan, buruan, buruan. Ini tiba-tiba dalam hitungan paling setengah jam.
Padahal tadi panas pol.
Sebetulnya kerupuk rambak yang terkena tetesan air hujan tetap bisa dijual.
Namun kualitasnya menurun dan harganya menyusut hingga 30%.
Sebab kerenyahannya akan jauh berkurang.
Pas hujan.
Kurang lebih ada 400 kg kerupuk rambak yang tengah dijemur.
Dan sudah selesai, kami pindahkan ke tempat yang aman dari hujan.
perusahaan c writer dan bikin kondisi ny sandal baliespinagata b curupuk kurambak yang tengah dijemur dan sudah selesai kami pindah ke tempat yang aman dari hujan
Benar saja, 5 menit setelah kami pindahkan semua kerupuk, hujan turun dengan lebat. Sekarang.
Saya akan membantu ibu-ibu untuk mengemas kerupuk rambak. Ini yang sudah dikeringkan kurang lebih.
3 menit. Kenapa harus sekering ini nih? Karena kalau nanti misalkan dia masih dalam kondisi
Berminyak banget. Ini berminyak banget nih. Biasanya sih pas lagi digoreng ngembangnya itu tidak semekar.
Ukurannya bervariasi, ada yang seperempat kilogram, ada yang setengah kilogram, dan.
Dan rasanya tuh nggak cuma rasa yang kayak kulit doang, tapi karena dia dikasih bumbu sedikit ketumbar.
Sama ada lada, ada garam juga. Jadi ada rasa asin-asin dan rempahnya gitu. Tapi saya suka banget.
Garingnya. Ini ya. Oh. Tapi nggak keras. Saya pakai kawat gigi, makannya nggak susah.
1 kilogram kerupuk rambak khas Mojokerto dipatok dengan harga Rp90.000. Namun yang paling
Banyak diburu pelancong adalah yang berukuran setengah kilogram. Dari kemasan yang paling
Banyak dibeli. Ini yang ukuran setengah kilo ya Bu ya ini ya. Setengah kilo yang ini nih. Setengah kilo ini.
Jadinya kalau digoreng. Tuh, satu kantong setengah.
Banyak. Nah, kita akan icip-icip. Saya cari tempat duduk dulu. Jadi banyak ya, Bu ya?
Bisnis yang sudah eksis sejak tahun 70-an ini bahkan tidak hanya dikenal di penjuru tanah.
Air, namun juga hingga luar negeri. Ekspor sampai Timur Tengah ada dari tahun 2005 dulu. Bukan.
Saya langsung, tapi ada kemitraan sama saya ekspor sampai ke Timur Tengah, ke Arab Saudi pasnya itu.
Yang lain, ke negara lain pernah? Yang Bapak tahu? Saya pernah bermitra sama orang itu Australia.
Jadi kalau melancong ke Kampung Rambak di Kecamatan Bangsal, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur, bisa.
Mampir ke para produsen kerupuk rambak untuk merasakan gurih dan renyahnya oleh-oleh khas.
Mojokerto yang satu ini. Fernando Dwi Agung Widiarto, Mojokerto, Jawa Timur.